is dan nama
is dan nama
is dan nama
oh boleh tahu tidak
oh boleh tahu tidak
oh boleh tahu tidak
oh boleh tahu tidak
pagi pagi siapa yang dikutuk dan kenapa

Akhirnya si Teteh pagi-pagi.

pagi pagi siapa yang dikutuk dan kenapa
pagi pagi siapa yang dikutuk dan kenapa
pagi pagi siapa yang dikutuk dan kenapa

pagi pagi siapa yang dikutuk dan kenapa

Aku.

pagi pagi siapa yang dikutuk dan kenapa
Aku

pagi pagi siapa yang dikutuk dan kenapa
pagi pagi siapa yang dikutuk dan kenapa
Ya udah ini semua, udah kebakar semua, nggak tahu itu kondisinya kayak gimana, belum nengok gitu.
Masih dioperasi yang suaminya, yang itunya udah dirawat inap.
Istrinya yang lebih parah. Soalnya dari kepala sampai ke bawah.
Sementara udah ngelewatin masa kritis, sekarang mau dioperasi sama perawatan kulit yang terbakar.